Para peternak harusnya mengubur bangkai hewan di kedalaman sekitar 1 meter.
Mungkin bahkan kebebasan berbicara yang ditawarkan Elon Musk menjadi ancaman.
Apa saja sih faktor, tidak hanya sosial ya, kalau tadi Dokter Uci bicara sosial.